Dalam menghadapi pandemi COVID-19, perubahan perilaku masyarakat menjadi kunci penting.
Kepatuhan menjalankan protokol kesehatan 3M, menjaga jarak sosial, memakai masker dan mencuci tangan.
Menjadi formula utama menekan angka penyebaran COVID-19.
Perubahan perilaku apa saja yang diharapkan menjadi tatanan kehidupan di masa pandemi ini?
Berikut jurus aman dari COVID-19 yang dihimpun tim Litbang CNN Indonesia.
Kita akan lihat slide yang pertama.
Kita lihat di sini ada aman, iman, imun.
Aman, iman, imun. Yang pertama adalah aman.
Aman berarti disiplin menjalankan protokol kesehatan 3M seperti memakai masker, menjaga jarak.
Serta menghindari kerumunan dan mencuci tangan menggunakan sabun serta air mengalir.
Selain aman, ada juga yang penting yaitu meningkatkan iman dengan beribadah.
Serta meningkatkan kualitas imun tubuh kita dengan mengonsumsi makanan bergizi.
Rajin berolahraga, istirahat yang cukup, dan memastikan hati tetap senang dan senang.
Tenang dan senang dengan melakukan hal-hal positif yang Anda sukai.
Misalnya Anda paling suka memasak atau berolahraga, itu sangat baik.
Kita akan lihat lagi terkait keamanan juga, ada 3M, ada yang lain juga.
Kita akan lihat.
Nah, ini dia.
Terkait keamanan ini juga ada 3M.
Tadi kita sudah bahas ada hal-hal yang perlu diketahui untuk meminimalisir penyebaran COVID-19.
Di lingkungan terdekat kita seperti rumah.
Sehingga tempat tinggal kita harus dipastikan terjaga kebersihannya secara berkala.
Khususnya jika area tersebut memang berpotensi tersentuh banyak orang atau anggota keluarga.
Yang memang masih sering beraktivitas di luar rumah.
Anda ini bisa menyemprotkan cairan disinfektan ke sejumlah tempat yang sering menjadi berkumpulnya.
Atau tempat berkumpulnya keluarga.
Kita lihat di sini.
Ada meja biasanya makan bersama.
Kemudian ini kita lihat dapur.
Ada juga ini yang penting adalah di dalam toilet, kemudian wastafel karena mencuci tangan.
Dan ini saklar lampu, ini juga biasanya bergantian ya menekannya.
Dan gagang pintu, ada juga remote TV.
Dan yang terpenting ini adalah handphone atau ponsel.
Bolak-balik kita keluar rumah ya kan, keluar rumah mungkin saja ada bakteri atau virus yang menempel.
Sehingga kita harus.
Menggunakan cairan disinfektan untuk memastikan mereka atau benda-benda ini aman dari bakteri dan juga virus.
Ini ya, ini jangan asal menggunakan cairan disinfektan.
Ini kita lihat di sini.
Penyemprotan menggunakan cairan disinfektan juga wajib diperhatikan tata caranya.
Untuk daerah yang memang berpotensi terkontaminasi, sebaiknya permukaan tersebut dibersihkan menggunakan kain.
Yang telah dibasahi dengan cairan disinfektan.
Jangan menyemprot cairan langsung ke permukaan yang terkontaminasi karena virus justru bisa menyebar ke udara.
Gunakan selalu kain baru untuk setiap area atau bagian yang akan dibersihkan.
Dan penting diingat, penggunaan cairan disinfektan hanya boleh digunakan untuk membersihkan area atau barang.
Bukan disemprotkan ke tubuh manusia karena cairan tersebut dapat membahayakan kulit, mulut, dan juga